Nah, panggung kali ini di Piala Dunia 2018 adalah untuk Ronaldo dan juga Messi.
Nah, tetapi juga Piala Dunia bersiap menyambut bintang baru.
Nah, ini adalah idola saya sekarang nih.
Namanya Muhammad Salah atau Mohamed Salah.
Ini pesepak bola muslim asal Mesir yang semakin memiliki banyak penggemar.
Karena kelihaiannya bermain bola yang semakin ciamik.
Bahkan fans Liverpool, klub tempat Salah bermain, sering membuat nyanyian khusus untuk Salah.
Yang terbaru, fans Liverpool menciptakan nyanyian yang menyebutkan Salah sebagai karunia dari Allah.
Inilah nyanyian terbaru yang diciptakan spontan oleh para fans Liverpool.
Dalam nyanyian itu, fans Liverpool memuji Salah yang dianggap sebagai karunia dari Allah.
Mereka berharap Salah bisa membela tim Liverpool selamanya.
Bukan kali ini saja fans Liverpool menciptakan nyanyian untuk Salah.
Sebelumnya, fans Liverpool menciptakan nyanyian yang menyebutkan mereka akan memeluk Islam berkat Mohamed Salah.

It's good enough for you, it's good enough for me. Sitting in the mosque, that's where.
Nama Salah pun terus dielulukan dengan riang gembira.
Mohamed Salah tampil gemilang musim ini.
Ia mampu mencetak 41 gol dari 49 kali penampilannya untuk Liverpool.
Ia juga berhasil membawa negaranya Mesir lolos ke Piala Dunia.
Selain memiliki kemampuan olah bola yang luar biasa,
Mohamed Salah juga dikenal sebagai muslim yang taat dan rendah hati.
Ia selalu bersujud setiap kali berhasil mencetak gol.
Bahkan sempat pula beredar video ia sedang membawa kitab suci Al-Quran dalam perjalanan di dalam pesawat.
Hal itu diketahui secara tidak sengaja saat rekan satu tim Salah mengunggah video Instastories.
Dalam video, terlihat Salat sedang sibuk dengan gawainya.
Yang menarik, ia terlihat menaruh Al-Quran di samping kursi yang ia duduki.
Salah juga dikenal sering mengunjungi masjid di sekitar kota Liverpool.
Dan beberapa kali mengunjungi kota Mekah bersama anak dan istrinya.

Tak heran, Mohamed Salah begitu dipuja.
Tak hanya oleh fans Liverpool dan Mesir,
Tapi juga oleh fans sepak bola muslim di seluruh dunia.
Irwin Hiroshi Masayuki, CNN Indonesia.